Deket. Untuk sementara tuh saya bilang jauhin dulu, Wi, jauhin dulu. Ya di alasannya pakai untuk apalah, untuk nemenin, dampingin lah, apalah. Ngapain sih? Lihat aja ntar kalau udah kena batunya, Non. Saya nggak
Mau ikut-ikutan, walaupun saya satu kampung sama dia. Aduh, Kok saya malah dipukul pala saya? Bego. Otak lo tuh biar bener.
Yang namanya pacaran didampingin dong kalau lagi susah.
Itu baru pacar yang baik.
Kalian mau nengok mama ya?
Putri malu hobi mencela.
Nggak perlu ikut-ikut segala.
Kamu tahu nggak?
Aku tuh takut banget kalau penyakit nenek itu makin parah.
Sat, tadi tante lihat kamu belum sarapan.
Tante bikinin roti sebentar ya.
Buat makan di jalan supaya kamu nggak sakit.
Mama yang sabar ya.
Mama jangan sedih.
terus mama juga jangan maksain
Maksain diri, Ma.
Gimana kalau sampai kapan pun gak reda marahnya mereka?
Gimana kalau sampai seumur hidup mereka marah terus sama Mama?
Dewi betul-betul lancang.
Dia udah rusak hidup Mama.
Ma, udah dong.
Ma, jangan salahin Dewi terus.
Mama selalu nyalahin Dewi dalam masalah ini.
Mama nggak capek apa harus berantem sama aku masalah.
Kamu juga gak capek belain Dewi terus.
Bahkan mama kamu sendiri kamu nggak pernah bela.
Ibu, obatnya Ibu Widya nanti jangan sampai lupa diminum ya.
Cepat sembuh ya, Ibu ya.
Satria sebetulnya kan sangat menyayangiku.
Kasian sekali dia.
Selama ini aku sudah menganaktirikan dia dan Indi.
Dan lebih mengutamakan Tanti dan Andre.
Orang yang udah aku jadiin anak emas malah sudah mengecewakan aku.
Mas berharap aku harus bagaimana?
Aku harus bagaimana Mas pulang bawa anak dari mantan kekasih Mas?
Anak ini gak berdosa, Widya.
Anak ini anak kandung kita juga.
Biarpun Satria bukan cucu kandungku.
Tapi kan darah almarhum.
Mas Budi mengalir di tubuh Satria.
Harusnya aku bersikap lebih adil sama dia.
Nanti siang makan sama aku yuk.
Iya, nanti aku jemput.
Aku jemput di rumah ya.
Aku tunggu di luar.
Halo Dewi, selamat siang.
Kang Gustaf, ngapain ke sini?
Ya sama Dewi atuh.
Masa sama tembok?

Udah lama ya, Wi, kita nggak ketemu.
Kamu tuh makin gelis aja.
Tangan tuh disekolahin dulu.
Udah sana pergi, Dewi teh lagi nungguin Andre.
Udah sana ah, nggak enak kalau dilihat.
Kamu masih deket sama Andre, Wi?
Wi, kamu tahu nggak sih?
Ibunya Andre itu udah bikin mata Satria buta.
Akang denger tuh dari Nonila kemarin.
Katanya sempet ribut gede-gedean ya?
Udahlah, Wi, kamu jauhin aja si Andre.
Mendingan kamu cari aman.
Daripada kamu dekat-dekat terus.
Nanti kamu bisa kena batunya juga.
Kang, kalau Akang nggak tahu masalah sebenarnya,
Itu kan semuanya kecelakaan.
Andre kan nggak salah.
Jadi ngapain Dewi tinggal?
Udah Akang ke sana.
Kamu tuh ah, jadi ngerusak mood Akang aja untuk godain kamu.
Udah, siapa lagi yang minta digodain?
Udah sana Akang.
ntar andre dateng gak akan nangis
Ya, mood Akang juga udah rusak.
Kamu udah lama?
Gak apa-apa kok.
Kok muka kamu kayak banyak pikiran gitu?
Satria sama Tante Indi masih marah?
Tadi juga sebenarnya Mama mau ke sini.
Cuman nggak boleh sama Tante Indi.
Pasti dia sedih banget ya.
Ya bukan cuma sedih sih.
Tadi pas aku mau ke sini juga.
Dewi betul-betul lancang.
Dia udah rusak hidup Mama.
Ma, udah dong, Ma.
Jangan salahin Dewi terus.
Mama selalu nyalahin Dewi dalam masalah ini.
Mama nggak capek apa harus berantem sama aku masalah Dewi?
Kamu juga gak capek belain Dewi terus.
Bahkan mama kamu sendiri kamu nggak pernah bela.
Apa, Andre?
Enggak, Mama ngerasa berdosa aja.
Dan Mama ngerasa nyesel aja.
Tante Indi juga.
Ngungkit-ngungkit masalah ini terus.
Sebaiknya kamu temenin mama kamu deh.
Aku nggak mau dia ngerasa sendiri.
Kamu temenin ya.
Kita mau makan bisa kapan aja, Andre.
Aku duluan ya.
Satu orang dibilang.
Marah, dasar payah. Ngomong apa sih lu teriak?

ada bangunin gw tadi
memberikan respon gitu disney on
Ngapain sih dia deket-deket?
Untuk sementara tuh saya.
barangkali tidak bisa berarti
Jauhin dulu.
Apalah untuk nemenin, dampingin lah, apalah.
Lihat aja ntar kalau udah kena batunya, Non.
Saya nggak mau ikut-ikutan, walaupun saya satu kampung sama dia.
Kok saya malah dipukul pala saya?
Otak lo tuh biar bener.
Yang namanya pacaran didampingin dong kalau lagi susah.
Itu baru pacar yang baik.
Tiap kali pacaran lu nggak pernah nemenin.
Kalau lagi ada masalah maunya seneng-seneng mulu.
Ma, Mama latihan lagi ya.
Seneng deh Mama udah bisa bilang Satria.
Lama kalau ini?
Mama makin lancar.
Ma, Mama harus latihan terus ya.
Biar mama makin lancar lagi.
Indi udah kangen, mah.
Nenek harus semangat ya, biar nenek cepat sembuh.
Nenek kepalanya masih pusing.
Nanti kalau dokternya datang, nanti Satria bilang sama dokternya ya.
Ya, sekarang Mama mau makan apa?
perkaya diri diunggah gaun kata
erak nasional sebagai alasan yang melakukan uang
satri kita negara sendiri ini saya penjahat